Kapolri Jenderal Listyo Sigit Prabowo meninjau perawatan korban gempa di Rumah Sakit Umum Daerah Sayang, Cianjur, Jawa Barat, Selasa siang.
Dalam kunjungannya, Kapolri membawa serta tim trauma healing dari tim kedokteran Polri.
Selain di rumah sakit, tim Trauma Healing juga disiapkan untuk memberikan pendampingan kesehatan mental bagi korban gempa Cianjur di tempat-tempat pengungsian.
Tim Trauma Healing diharapkan dapat memberikan motivasi semangat di tengah bencana.
Sementara ini Polri masih berfokus pada proses evakuasi dengan bantuan 1.000 personil dan menyiagakan rumah sakit milik Polri dan TNI.
Selanjutnya, Polri akan melakukan patroli untuk mengamankan aset warga yang ditinggalkan dan mengantisipasi aksi kejahatan seperti penjarahan.
Kita mempersiapkan tim dari psikologi untuk melaksanakan trauma healing, khususnya di tempat-tempat pengungsian dan juga di rumah sakit ini juga yang.
Memang banyak anak-anak dan itu menjadi bagian yang saat ini kita lakukan untuk paling tidak memberikan motivasi, semangat dalam situasi yang saat ini sedang tertimpa bencana.